Ayo, lebih semangat lagi. Jangan lelet.
Sepertinya ada yang aneh dengan sikap Raden Gusti Amuk Marugul.
Dan Raden Surawisesa.
Aku harus mencari tahu.
Ayo kita serbu mereka.
Dengan malih rupa seperti ini.
Aku yakin Waraka tidak akan mengenaliku.
Dinda, bertahanlah kalian.
Aku akan membawa kalian ke tempat yang aman.
Ke mana kau Siliwangi?
Kau benar-benar pecundang, Siliwangi.
Sepertinya mereka tidak jauh dari sini.
Baiklah, Durmawati.
Kejar Siliwangi pecundang.
Cepat siapkan acara.
Pengobatan secepatnya. Ban.
Kalian segera mempersiapkan.
Penobatan raja baru.
Aku
Siliwangi.
Aku akan menang.
Paman, apa yang Paman lakukan? Kenapa Paman menyerang ibunda dan ayah?

Masa kita cuma melihat saja?
Aku lawanmu, Pendekar Gendeng.
Aku lawanmu, pendekar gendeng.
Akan.
Kau.
Tidak mendapat lawan ini ya.
Aduh, ini mah tidak adil.
Eta si gendeng.
Jika teh keteter ya.
Nyi Iroh teh membantu saja lah.
Acara ini harus segera dilaksanakan.
Kita tidak punya waktu.
Kalian jangan lelet.
Kalau kalian masih bergerak seperti siput.
Jangan salahkan aku.
Jika aku memberi hukuman kepada kalian.
Bodoh kalian semua.
Penobatan ini harus segera dimulai.
lebih semangat lagi
Sepertinya ada yang aneh dengan sikap Raden Gusti Amuk Marugul.
Dan Raden Surawisesa.
Aku harus mencari tahu.
Ada apa Patih memanggil kami?
Gusti Amuk Marugo dan.
Yang terlihat begitu tergesa-gesa.
Raden Jagur Dipa belum mati.
Mereka merebut tahta kerajaan.
Dengan memanfaatkan situasi saat ini.
Untuk mengulur waktu.
Dan sementara itu.
Saya akan memerintahkan orang-orang saya.
Untuk menyelidiki, memastikan.
Sebenarnya Pangeran Jagurdipa masih hidup.
Atau udah mati.
Aku permisi dulu.
Rupanya kau sudah tak sabar untuk bertarung.
Ki, aku hanya ingin menghancurkan keangka murkaan.
Dan pelaku Kangka Murka adalah engkau.
Atuh ya. Apa kau tidak apa-apa?
Aku tidak apa-apa. Tapi
aku tidak apa apa
aku tidak apa apa